Tahu lu sembur juga.
Pagi-pagi. Ini.
Kalian ngapain sih pada larian, ha?
Kalau minum duduk.
Itu boneka kita di atas itu.
Ini kalian berdua ngapain jauh main-main sampai kemari?
Kita nggak main jauh-jauh kok.
Itu si Nyonya yang rebutin boneka kita.
Ya udah gini aja.
Sekarang lu berdua pulang.
Biar urusan boneka sama Sinyo.
Urusan Kong. Iya, Kong. Salim. Satu atap lima keluarga. Satu lagi.
udah di situ
Semuanya sayang emak.
Ngapain Joy? Diam.
Katanya.
Ajar lo sama lu. Lah kan.
Gue itu harus jaga wibawa depan cucu-cucu gue. Lah, ini.
Ya beda.

Mereka itu.
Nah, kalau yang

Sinyo. Mang, Mang, Mang.
Enak. Hahaha. Ambil tuh boneka di genteng.
Itu.
Gak ada anjing.
Wah, berarti kalian kerjaan gua dong.
Lu duluan sih yang ngerjain.
Lo sangkutin di genteng. Betul, Kong.
Gua kan nggak sengaja.
Gigi satu, men. Siap. Set, set.
Ada apaan sih pakai narik-narik? Ini.
Gue Joy, engkong. Kenapa?
Kenapa? Udah kita lihat.
Ada apaan? Tapi kalau depan aja.
Itu apaan sih? Aduh, otak lo nggak nyampe. Ikut aja. Ayo. Ayo.
Kaktus kesiram.
Lu pikir muka gua pot?
Tahu-tahu lu sembur juga.
Sana ambilin gue. Iya.
Ini Joy.
Sini air gua.
Kalian ngapain sih pada
Maaf, Kong, kepepet.
Ini kan cuma contoh.
Bagus. Aku belajar, Ma. Oh.
Salah koyo aku.
Kok ono suara musik meneh sih?
Aduh, kalian tuh bukannya belajar kok malah joget-joget sih.
Mama jahat, aku dicubit. Hah?
Aduh, kenapa bisa dicubit?
Gak mau, Mama jahat.
Kok Al jawabnya gitu sama Mama?
Bukan begitu caranya ngedidik anak.
Ini Alnya aja yang ngeyel.
Disuruh belajar malah joget-joget gitu pakai HP.
Kan bisa diomongin pelan-pelan.
Nggak perlu bentak-bentak.
Nggak perlu nyubit.
Nyubit itu cuma buat nakut-nakutin aja, Mas.
Kagak boleh kita tuh nyubit-nyubit anak kecil.
Nabi kagak pernah ngajarin kita tuh buat nyubit anak kecil.
Ya itu nyubitnya juga kecil, Mas.
Gak ada rasanya, nyubit.
Kecil dari mana nih, lihat di
Cubitnya kecil begini pasti lu kenceng nih.
Ini tuh nangis karena manja aja.
Alnya jadi kolokan.
Oma itu loh manjain Al banget.
Nah, terus siapa?
Kalau bukan emak yang manjain.
Jadinya jadi ngelawan gitu loh, Mak, sama aku.
Nah, lu juga ngelawan sama emak.
Gak usah heran, Mak.
Namanya juga mak tiri.
Cup, cup.
Mantu dikasih tahu.
Gak diajarin orang tua kali.
Apa sih maksudmu tadi ngomong gitu, Yan?
Maksud apaan, Mbak?
Ya tadi kamu bilang kalau aku tuh ibu tiri.
Lah, kan emang kenyataannya begitu.
Ya tapi nggak usah diomongin, Yan.
Kalau Al denger gimana?
Udah Mbak tenang aja ya.
Si Al masih bocah, dia belum ngerti.
Gak paham itu kan menurutmu.